Polemik revitalisasi Monas kian panas meskipun dihentikan sementara atas kesepakatan dengan DPRD DKI Jakarta.
Namun tampaknya ini tidak serta-merta menyelesaikan masalahnya.
Benarkah Pemprov DKI menyalahi aturan? Bagaimana nasib revitalisasi yang menelan anggaran ratusan miliar rupiah tersebut?
Kita akan bahas malam hari ini bagaimana sebetulnya duduk permasalahannya.
Mau diapakan Monas ini ke depan setelah kemudian dihentikan sementara?
Kita bahas malam hari ini ada Bang Syarif, anggota DPRD dari Partai Gerindra.
Selamat malam Bang Syarif.
Selamat malam, assalamualaikum.
Waalaikumsalam, terima kasih Bang sudah hadir di Layar Demokrasi.
Bang Pantas Nenggolan, anggota DPR dari fraksi PD Perjuangan.
Selamat malam, Bang Pantas.
Terima kasih sudah hadir di layar demokrasi.
Saya mau ke Bang Pantas Nainggolan terlebih dahulu.
Bang Pantas ikut mengecek kemarin ya dengan ketua DPRD ya.
Apa yang mengagetkan ketika Anda melihat langsung kawasan Monas?
Yang mengagetkan bagi saya yang pertama adalah soal bahwa ternyata itu di beton, dicor.
Padahal kita mengetahui bahwa yang di apa ini kan selama ini sebagai resapan air.
Dan katanya juga akan tetap melakukan fungsi resapan air.
Tapi faktanya ya itu sudah dicor begitu dan tidak akan mungkin menyerap gitu.
Ya faktanya memang kita temukan juga genangan-genangan yang tidak terlalu besar.
Tetapi ya itulah yang terjadi.
Tapi kan belum selesai semuanya sebetulnya, Bang. Iya.
Belum selesai semuanya. Dan yang kedua paling mengagetkan ya itu tadi.
Penebangan penebangan pohon itu.
Kemudian kita lihat juga ada beberapa yang dipindahkan.
Ada yang dipindahkan, tapi yang dipindahkan ini sebenarnya ya tidak terlalu apa.
Kecil-kecil apa semuanya.
Dan ada 6 jenis pohon yang ditebang itu.
Ada jati, ada mahoni, ada palem dan lain sebagainya.
Oke, jadi selain kemudian penebangan pohon, betonisasi.
Isu apa sebetulnya yang kemudian membuat bahwa lebih baik revitalisasi ini dihentikan sementara?
Karena kan ketua DPRD kan keras sekali tampaknya ini harus dihentikan begitu.
Ya, yang pertama.
Setelah kemudian muncul apa ini, ya kita ketemulah dengan Kepres nomor 25 tahun 98.
Nah, di situ jelas bahwa kawasan Taman Merdeka ini ternyata otoritasnya ada di komisi pengarah.
Yang ketuanya adalah Seknek.
Kemudian yang kedua, selama ini Taman Monas ini kan sudah hijau apa semuanya.
Yang sering disebut dengan.
Paru-paru kota dan lain sebagainya.
Dan fakta juga bahwa DKI Jakarta sangat kekurangan ruang terbuka hijau.
Dengan kejadian ini, udah ruang terbuka hijaunya semakin kurang, semakin berkurang.
Dan ya saya nggak tahu apakah ada hubungan antara banjir dengan fakta-fakta tersebut.
Ya, faktanya beberapa hari yang lalu Monas juga tergenang.
Oke, jadi Anda menyayangkan revitalisasi.
Yang dilakukan oleh Pemprov DKI Jakarta yang bentuknya tadi Anda katakan betonisasi tadi itu.
Ya itu tadi, kita tidak menyangka bahwa ada.
Bahwa ada Kepres tersebut yang seharusnya juga menjadi pedoman bagi gubernur untuk melakukan revitalisasi di kawasan tersebut.
Dan yang pasti DKI ini kan daerah khusus ibu kota.
Pastilah harus ada hubungan yang sangat erat dengan pemerintahan.

Bahkan sering disebut-sebut kalau dulu-dulu bahwa gubernur DKI setara dengan menteri.
Artinya ada koordinasi-koordinasi yang kontinu.
Sehingga tidak terjadi lagi hal-hal yang.
Baik, Bang Syarif, ini kita lihat ya tugas dari Komisi Pengarah pasal 5 Kepres nomor 25 tadi saya juga jelaskan.
Poin B kalau yang digunakan oleh Pak Sekda ini soal persetujuan.
Anda sepakat, Bang Syarif, bahwa Pemprov DKI Jakarta kali ini agak miskoordinasi, bangun-bangun tapi kemudian tidak meminta izin terhadap pusat?
Seperti apa tanggapan Anda?
Kalau saya mengatakan belum sampai ke miskoordinasi, tapi saya justru yang disebut mengagetkan adalah pasalnya saya telah pelajari itu kurang sosialisasi.
Sosialisasinya seperti apa?
Pertama yang reaksi publik itu kan pada penebangan pohon.
Satu hal itu penting, maka saya bisa mengatakan ini akibat dari minimnya sosialisasi.
Bahwa Monas akan direvitalisasi secara substansial mungkin tidak ada orang yang bisa membantah.

Maka ketika minimnya sosialisasi kemudian memancing reaksi publik yang negatif.
Kalau saja ini disosialisasikan dengan cukup cakap, tidak seperti ini.
Satu hal yang saya ingin tegaskan.
Nah, subtansinya saya katakan lagi diulang, tidak ada yang bisa membantah.
Dalam master plan, dalam sayembara, hasil sayembara revitalisasi Monas, kita di Komisi D disampaikan juga tidak ada yang apa namanya, tidak ada yang apa saya melihat itu.
Justru ada peningkatan peningkatan, misalnya ada pembangunan plaza dan lain.
Yang paling penting di dalam revitalisasi sisi selatan ini.
Saya yang jelaskan sisi selatan ini adalah Monas itu kalau Bung Reinhard keluar dari pintu balai kota.
Menghadap ke Monas.
Nggak ada Monasnya.
Tapi ketika dari Gambir kelihatan.
Dari patung kuda kelihatan.
Dari sisi istana.
Begitu keluar dari balai kota, Monas nggak ada.
Itu yang akan ditata.
Jadi dua hal ya.
Secara term sosial tidak ada pihak yang akan mempermasalahkan itu.
Sekarang persoalannya caranya.
Kan gitu ya.
Nah, caranya kalau dikatakan miskoordinasi, ada dikatakan oleh Pak Sekda tadi sebagai penanggung jawab CEO-nya Pemda mengatakan bahwa ada terjadi perbedaan penafsiran kata persetujuan.
Saya bisa membayangkan kalau dikit-dikit minta persetujuan kapan bisa membangun.
Itu juga harus dimengerti.
Di dalam persoalan pembangunan itu tidak semua kalau proyek pemerintah dengan rigid harus mendapat persetujuan.
Ada di dalam kegiatan itu ada namanya PSN dan KSD.
Proyek strategis nasional dan ini yang Monas ini KSD.
Maka kalau itu KSD atau PSN seharusnya klop.
Saling membantu ketika terjadi ada kekurangan.
Saya sangat sayangkan ketika ada kekurangan.
kalau proyek nasional saling membantu
LRT itu proyek nasional.
Nah, strategis nasional.
Itu tidak ada di RDTR-nya Pak Pantas.
Jadi bukan justru menghalang halangi maksud Anda?
Saya tidak ingin menyebut itu ya.
Saya tidak.
Kalau dikatakan publik kurang koordinasi, bisa ya bisa tidak gitu.
Tetapi dalam konteks pembangunan yang ini proyek.
Kegiatan strategis daerah, selalu kita ada kekurangan, jemput bola, ayo kita beresin.
Karena apa? Secara substansial diawali dengan tadi sayembara itu dilibatkan Seknek.
Sekarang begitu melakukan revisi, apakah melalui prosedur tertulis menjadi perbedaan penafsiran lagi.
Jadi sebetulnya masalah utamanya hanya sosialisasi saja sebetulnya.
saya menangkap kurang sosial
Andai kata ada sanksi lebih keras, seperti misalnya Formula E.
Itu luar biasa sosialisasinya.
Ada pro kontra, akhirnya orang memahami bahwa ini penting.
Dan DPRD memang penting.
Ini seperti disampaikan Pak Pras tadi.
Ini mesti perencanaannya dulu dikasih tahu baru ketok anggaran.
Berarti Anda juga melihat ada yang salah dong dari Pemprov DKI Jakarta kalau begitu?
Bukan gini, kalau.
Kalau proyek PSN dan KSD pendekatannya tidak begitu.
Gak boleh melakukan pendekatan seperti itu.
Saya lihat di sana ada juga di sana pembangunan MRT fase.
Nah, yang saya dengar bahwa izinnya sudah diberikan.
Artinya kan ada permohonan, ada permintaan.
Lebih spesifik lagi bahwa DKI Jakarta mengetahui ada Kepres nomor 25 tahun 95.
Nah, itu terbukti dengan bahwa izin untuk penggunaan lahan tersebut oleh MRT.
Untuk stasiun apa semuanya ternyata ada.
Nah, untuk Formula E sampai dengan sekarang juga belum ada.
Jadi bukan tidak diketahui bahwa kawasan ini diatur oleh Kepres nomor 25 tahun 92.
Tapi Anda setuju nggak dengan tadi katakan oleh Bang Syarif bahwa tidak semua harus kemudian meminta izin kapan bangunnya kalau begitu?
Ini kan juga untuk revitalisasi Monas sendiri secara substansi tadi.
Bang Syarif katakan.
Saya pikir kan ini Kepres ini keluar untuk mengatur ini semua, untuk mengatur sebagai simbol nasional.
Ini kawasan sebagai simbol nasional.
Nah, dan untuk itulah maka otoritas tidak boleh lagi arogansi otoritas-otoritas sendiri gitu.
Nggak boleh lagi begitu.
Dan yang kedua memang perizinan yang ini kan sifatnya lebih kepada koordinasi.
Lebih kepada koordinasi antara komisi pengarah dengan DKI Jakarta.
Oke, tadi katanya bukan miskoordinasi, Bang Syarif.
Kalau konteksnya adalah ini pembangunan proyek KSD, maka pendekatannya tidak begitu.
Pendekatan seperti apa?
anda bisa jelaskan
Tadi dikatakan Formula E saja.
Belum diajukan perizinan.
Ya, Pak Pantas ya.
Kepres itu pasti diketahui Pak Pantas.
Tapi kan tadi katakan Pak Sekda tadi bahwa ini cara menafsirkan seperti apa?
Nah, kemudian dilakukan yang namanya penganggaran.
Kan gitu ya.
Penganggaran lalu lelang.
Oke, yang soal pengadaan barang dan jasa abaikan dulu.
Ada trigger misalnya penebangan pohon.
Ini yang membuat reaksi publik negatif.
Harusnya kalau disosialisasikan begini.
Masyarakat pasti mendukung.
Tadi Pak Pantas sudah mengejas juga ya.
Bukan perizinan tertulis.
Koordinasi dalam bentuk karena.
Bunyinya ada minta persetujuan.
Iya, persetujuan kan bisa mengandung arti.
Persetujuan itu mudah.
Ditolak dan diterima.
Lewat koordinasi ya.
Ngurus di PTSP.
Tidak dapat dilanjutkan.
Atau bisa dilanjutkan.
Penafsiran Kepres 25 menjadi hikmah.
Tapi yang jelas kan begini.
Pagu anggaran sudah di approve ya.
Anda berdua juga tahu sebetulnya soal proyek ini.
Apakah memang ketika ini dianggarkan?
Memang seperti ini yang memang mau dibuat oleh Pak Anies.
Atau ini jauh dari plan awal sebetulnya?
tapi kita jawab nanti ya pak syarif
Dan juga Bang Pantas.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Kita lanjutkan bahas.
Bang Syarif dan juga Bang Pantas.
Tadi kita berhenti soal.
Ini kan anggaran sudah di approve.
Juga artinya kan.
Anda berdua juga sudah mengetahui.
Tadi kalau kita dengarkan apa kata Pak Edi ya.
Kalau adanya seperti ini.
Nah, di sini juga ada satu keanehan.
Seharusnya kan rencananya dulu.
Sudah tahu belum sih?
Sebetulnya akan seperti apa?
Kemudian revitalisasi ini?
Yang akan di.
Dilakukan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Bang Pantas terlebih dahulu.
Terus terang.
Kita nggak mengetahui.
Akan begini jadinya.
Setelah kejadian ini.
Akhirnya kita coba menelusuri.